Iya, terkait dengan kasus kekerasan atau penganiayaan terjadi terhadap salah satu siswa pondok pesantren.
Kita akan tanya sebenarnya dari sisi apakah ini memang kenakalan remaja kah atau seperti apa?
Kita akan tanya dengan Fitriani F. Syarul, yaitu psikolog anak dan pemuda.
Selamat malam, Bunda Fitri.
Ya, selamat malam Mbak Fani.
Iya, saya harus tanya, kenapa gini, kenapa remaja dengan usia yang masih sangat belia, sangat muda.
Tapi sudah terfikir, mungkin bukan berpikir atau terfikir untuk menghilangkan nyawa.
Tapi kita lihat ada aksi main hakim sendiri di sini.
Iya Mbak, jadi kalau kita lihat satu perilaku ya Mbak, dalam psikologi itu kita perlu melihat dari berbagai sisi.
Pertama dari sisi anak-anak muda nih ya. Tadi kan pertanyaan Mbak kenapa sih bisa seperti itu gitu kan.
Yang mereka adalah pelajar, bahkan santri.
Sekarang kita memang melihat secara umum di masyarakat kita.
Exposure terhadap kekerasan dalam arti apakah dari media.
Dari media, maksudnya media katakanlah yang internet ya.
Kemudian juga dari televisi itu paparan kekerasan begitu sering ya.
Boleh dibilang intensif di sekitar mereka. Bahkan game-game mereka pun juga apa namanya, banyak sekali.
Sekarang yang game kekerasan.
Jadi dari segi stimulasi lingkungan ini luar biasa sekarang tentang kekerasan itu.
Jadi sehingga kekerasan adalah dianggap sebagai satu cara.
The way of solution gitu ya bagi sebagian anak-anak muda yang memang terpapar cukup banyak di situ.
Tapi sebenarnya ketika ada
Iya, silakan Mbak.
Tapi sebenarnya ketika ada kontrol diri secara internal.
Sebenarnya hal itu harusnya sih bisa tidak terjadi.
Atau bisa dikatakanlah dihambat atau diminimalisir begitu ya.
Nah, ini kelihatannya pembentukan kontrol internal ini yang kurang terjadi pada mereka.
Internal itu artinya pihak keluarga?
Internal itu maksudnya pada diri mereka.
Nah, si kontrol internal diri ini dipengaruhi oleh orang tua, keluarga, maupun oleh pendidikan.
Yang mereka alami, mereka jalani.
Misalnya begini, kontrol internal itu adanya kesadaran bahwa sesuatu itu boleh dan tidak boleh.
Karena memang itu tidak baik dan mereka ketika mereka melakukan itu akan merugikan orang lain.
Nah, di sini perasaan empati, kemudian perasaan bahwa ini adalah melanggar aturan.
Ini kelihatannya minim sekali.
Nah, bisa jadi orang tua maupun pihak sekolah mengatakan hal ini.
Tapi ini fenomena yang sebenarnya bukan hanya kali ini ya.
Cuma memang kebetulan ini mencuat karena ini adalah pesantren yang di mana biasanya ini.
Syarat dengan muatan agama itu kemudian menjadi sangat pemberitaan yang sangat besar atau luas.
Oke, jadi salah satunya adalah bagaimana perkembangan dunia teknologi juga salah satunya berkontribusi ya.
Karena kenakalan remaja di zamannya Mbak Fitri, saya anak-anak ini pondok pesantren beda ya.
Kalau dari orang tua dan sekolah, nah ini kelihatannya kita perlu.
Sama-sama ini menjadi satu titik balik kita untuk review.
Kembali mengingat kembali metode pendidikan kita yang selama ini hanya terpusat pada kognitif, daya.
Oke.
Menyentuh rasa, tidak menyentuh afektif, sikap, ataupun moral itu sangat minim ya.
Karena sibuk dengan hafalan demi hafalan, baik itu akademis.
Mungkin itu juga hafalan dalam bentuk apa pun. Mbak Fit, silakan singkat saja sebelum kita sudahi interview ini.
Saya mau tanya, ini kan pondok pesantren akhirnya menyarankan untuk tidak menahan 17 anak-anak ini.
Terkait dengan pemberlakuan sanksi, seperti apa Anda melihat?
Artinya gini, tidak ada sanksi, tidak ditahan, nggak ada efek jerah dong?
Iya, betul. Saya terus terang ini yang harusnya ini menjadi kajian kita bersama.
Karena ketika istilah anak itu diperpanjang sampai dengan usia sekarang 18 tahun ya.
Padahal mereka sudah.
Dalam posisi akil baligh, dalam posisi mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Menurut saya, kalaupun itu tepatnya bukan di penjara.
Misalnya di sekolah mereka sendiri. Mbak Fitri. Harus ada sanksi.